Ada kedukaan yang sangat dalam ya. Kayak saya misalnya di sini nggak bisa bayangkan sosok.
Sisri misalnya ya, yang disabilitas, saya tidak memperjuangkan, di hadapan saya ada orang sama-sama.
Ciptaan Tuhan, terus dia siapa yang memberikan sesuatu harapan, dia punya keluarga, dia punya.
Perubahan dan lain-lain sebagainya. Dorongan saya itu harus meyakinkan kepada.
Mereka-mereka itu bahwasanya ada sebuah dasar untuk menjadi lebih baik lah.
Termasuk dalam UNICEF itu mereka-mereka masyarakat yang ATS.
Jadi tidak sekolah putus sekolah itu. Putus sekolah sasarannya apakah di terminal ada?
Ada. Terus apakah ada orang-orang yang belum buta aksara? Ada begitu. Jadi sasarannya itu yang jelas.
Buta aksara, terus anak putus sekolah, anak jalanan, supir angkot, dan lain-lain yang ada di terminal ini.
Terminal Tegal di siang hari ramai dengan orang yang lalu lalang. Di terminal ini,
Sebuah ruangan kecil tempat membaca.
Taman Bacaan Sakila Kerti namanya.
Di tempat yang sederhana ini, para awak terminal bukan saja bisa membaca buku.
Tapi juga menuntut ilmu.
Sakila berarti cantik atau mulia.
Kerti berasal dari kata budi pekerti yang artinya baik.
Pendirinya berharap siapa pun yang bergabung di sini.
Bisa memiliki kecerdasan dan budi pekerti yang baik dan mulia.
Ini adalah Saryadi.
Pedagang asongan ini sudah lulus program kejar paket di sekolah Terminal Sakila Kerti.
Sebelumnya, pendidikan terakhir Saryadi hanyalah sekolah dasar.
Ketua Paguyuban Asongan Terminal Kota Tegal ini tak menyangka.
Bisa mendapat kesempatan belajar di usianya yang tak lagi muda.
Di dalam bus, di atas bus, ya keliling.
Dari tahun 2000.
Awal-awalnya ya kita dulu nggak tahu kok Mbak, yang namanya Sakila Kerti terus.
Dulu kan saya kepingin.
Tadinya kan saya kan pengen ya, pengen sekolah. Ya.
Ya, akhirnya saya ketemu sama Pak Dokter Yuskon.
Nah, itu sekaligus sebagai bapak kedua.
Ya, saya anggap babak kedua.
Karena dia yang membimbing.
Saya dan memotivasi untuk terjun ke dunia pendidikan.
Sekolah Terminal Sakila Kerti merupakan gagasan Yuskon.
Seorang guru sekolah menengah kejuruan di Kota Tegal.
Tak mudah baginya.
Mengajak para pekerja di terminal untuk kembali mengenyam pendidikan.
Yuskon mendatangi mereka satu persatu.
Dan mencoba meyakinkan mereka akan pentingnya menimba ilmu.
Ketika menyiapkan disertasinya yang bertema
Lifelong Education di Universitas Negeri Semarang pada 2009.
Yuskon merasa terminal adalah tempat yang tepat untuk mengembangkan literasi.
Berdasarkan riset Yuskon,
Sebagian besar pekerja di terminal memiliki latar belakang pendidikan formal yang rendah.
Terminal Kota Tegal berada di Kecamatan Margadana.
Berdasarkan data Dinas Pendidikan Kota Tegal,
Angka buta huruf di kecamatan ini sempat menjadi yang tertinggi di Kota Tegal pada 2018. Mendirikan.
Sekolah di terminal, Yuskon harus berhadapan dengan para preman yang sudah lebih dahulu menduduki terminal.
Saya kan kalau berangkat pakai motor, motornya pentilnya hilang ya.
Jadi pernah terus langsung ke saya bilang.
Saya nggak setuju kalau Bapak macam-macam di sinilah.
Kalau terminal ya begini, nggak ada sekolah-sekolahan, nggak ada baca-bacaan lah begitu.
Cari di tempat lain aja biasanya begitu.
Yuskon harus mencari cara untuk menembus berbagai penolakan.
Ia memaklumi perlu waktu dan upaya terus-menerus untuk meyakinkan orang-orang yang menolaknya.
Akhirnya, Yuskon memilih pendekatan lewat bidang seni budaya.
Dalam jiwa pendidikan itu kan bahasanya pendekatan ya.
Pendekatan yang saya lakukan adalah dengan SKBD.
Atau lembaga-lembaga yang bisa
Mengkondisikan tenang misalnya.
Jadi pertama saya undang Pak Polisi itu, Kepala Kapolres untuk upacara di sini.
Jadi begitu upacara petugas-petugasnya orang terminal.
Jadi mereka menyatukan akhirnya.
Oh ya, dia merasakan bagaimana kedekatan antara Kapolres adalah tentang keamanan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, pendekatan masyarakat.
Jadi saya panggil dalang.
Di sini dua dalang pernah saya tampilkan.
Sama Dalang Ki Slamet Gundono.
Tetapi tantangan tak hanya sampai di situ.
Ketika taman bacaannya berdiri, Yuskon kekurangan buku.
Ia hanya punya 200 buku di rumah.
Yang semuanya ia sumbangkan untuk Taman Bacaan Sakila Kerti.
Persoalan berikutnya muncul.
Ketika tak banyak orang yang mau menyentuh buku-buku itu.
Ditulis oleh Almasih.
Tetapi Yuskon tak kenal lelah.
Ia menerapkan strategi jemput bola.
Dan mencari orang yang mau membaca buku-bukunya.
Dengan menawarkan dari kios ke kios.
Dari satu orang ke orang lain yang ia temui di terminal.
Tak jarang Yuskon membayar para pengasong yang mau dititipi buku.
Agar buku-buku itu dapat disebar ke berbagai sudut terminal.
Nah, ini buku-buku baru nih, Bu.
Saya ini minjem dua.
Kemarin aku minjem, aku balikin ya, Pak.
Ya, boleh, boleh.
Taman Bacaan Sakila Kerti kemudian berkembang.
Dengan dibukanya program paket A, B, C.
Untuk mereka yang ingin menyelesaikan pendidikan.
Dan mendapat ijazah.
Belakangan, Yuskon juga membuka kelas pendidikan anak usia dini.
Ia menampung anak-anak para pekerja di lingkungan terminal.
Untuk belajar di sini.
Assalamualaikum, apa
Saya ingin ada tiga hal yang prinsip.
Yaitu memutus kebodohan.
Sama memutus budak hukum.
Karena determinan itu memutus kebodohan dengan apa?
Ya, caranya dengan mendirikan sebuah sekolah.
Jadi kejar paket A, B, C.
Itu arahan dari P2 PAUD ini.
Bapak Suka sama Bapak Jayeng.
Dulu kan sini TBM saja, Mbak.
Terus ada Pak Yuskon kalau bisa.
Bukan hanya taman baca.
Tapi taman belajar.
Akhirnya taman belajar itu saya buat tiga itu.
Terus setelah ada kejar.
Ada masukan dari Pak Dirjen waktu kunjungan ke sini.
Pak Yuskon, kalau bisa.
Bukan hanya orang-orang tua.
Tapi orang tua punya anak yang di sini.
Masukkan ke sekolah.
Pak Haris Iskandar itu.
Keaksaraan itu orang yang belum-belum.
Benar-benar belum bisa membaca.
Kelas PAUD diadakan 3 kali seminggu.
Kini anak-anak yang biasa ikut orang tua mereka berdagang di terminal.
Tak lagi hanya bermain-main.
Tapi juga belajar.
Yuskon tak memungut biaya dari orang tua mereka.
Semua boleh belajar secara gratis.
Eka, seorang penjual makanan di terminal.
Juga menitipkan anaknya di Sakila Kerti.
Ia merasa lega.
Tak perlu lagi mengeluarkan biaya.
Untuk mendaftarkan anaknya di PAUD sekitar.
Kebenaran saya.
Pengen anaknya sekolah PAUD.
Kan nggak ada berhubung ada biaya ya.
Terus ada yang gratis.
Kebetulan saya daftar sini.
Merasa sangat terbantu.
Anaknya juga ada kemajuan.
Belajar disiplin, mandiri.
Yang nggak boleh dilarang.
Untuk membesarkan sekolah terminalnya.
Yuskon harus menyisihkan uang pribadi.
Ia rajin mengikuti lomba penulisan isai.
Untuk memperoleh biaya tambahan.
Harganya murah, bermanfaat.
Yusko tentu tak mungkin bekerja sendiri.
Taman bacaan merangkap sekolah terminal yang dirintisnya.
Tidak akan maju.
Tanpa bantuan para relawan pengajar.
Amiruddin salah satunya.
Amiruddin sudah puluhan tahun berdagang kacamata.
Ia sempat duduk di bangku SMA.
Namun tidak tamat.
Ijazah SMA akhirnya ia peroleh.
Setelah mengikuti kejar paket C.
Di Sakila Kerti.
Perpustakaan Sakila Kerti.
Atau TBM Sangkil ngerti.
Ada banyak buku.
Saya gemar membaca lagi.
Bukunya banyak sekali.
Jadi saya cari-cari yang saya butuhkan.
Ternyata ada di situ.
Bahkan beberapa hari.
Pembina TBM Sakti Kerti.
Setelah mengantongi ijazah.
Amiruddin mengajar membaca Al-Quran.
Karena Pak Yuskon baik.
Pokoknya kalau untuk belajar.
Jadi di situ.
Mata pelajarannya ditingkatkan.
Setiap hari Jumat.
Kalian.
Mereka yang sudah menyelesaikan.
Kejar paket di Sakila Kerti.
Sebagian tetap berdagang.
Tetapi ada juga.
Ia menjadi ustadz dan guru.
Yuskon tidak berhenti di terminal.
Bersama Sakila Kerti.
Ia merambah daerah lain.
Masih di Tegal.
Nya.
Yuskon memilih perkampungan.
Di sekitar Pelabuhan Tegal.
Banyak anak nelayan di sini.
Yang mengalami kesulitan.
Untuk mendapatkan buku.
Aku lari.
Meminjam rumah seorang relawan.
Sebagai lokasi taman bacaan.
Yuskon menyimpan banyak buku.
Untuk anak-anak dan orang tua mereka.
Tidak ada aturan tertentu.
Siapa saja dipersilakan.
Membaca di sini.
Taman bacaan di pelabuhan ini.
Keterampilan melipat kertas.
SD Tegalsari 6.
TPM Dabin Sakila Kerti.
Satu minggu 2 hari.
Sabtu sama Minggu.
Karena pas hari libur sekolah.
Baca buku cerita.
Senang nggak sih belajar di BMH Kartini? Senang.
Ketemu banyak teman.
Yuskon tinggal di Kelurahan Panggung, Kecamatan Tegal Timur, Kota Tegal.
Di tempat tinggalnya ini, Yuskon menginisiasi angkringan literasi di kantor Kelurahan Panggung.
Warga yang mengurus berbagai keperluan di kantor kelurahan bisa membaca buku-buku yang tersedia sambil menunggu.
Sesuai dengan dan sejalan dengan pemerintah Kota Tegal bahwa di setiap kelurahan itu harus ada pojok baca. Nah,
Karena korelasinya ada, maka kami dengan sangat positif terima kasih kepada Pak Dr. Yuskon yang telah memberikan ide-ide tersebut.
Sehingga bisa mengurangi angka buta aksara yang ada di Kelurahan Panggung.
Dulu ada 15%, sekarang sudah turun menjadi 7% kurang lebihnya.
Sangat positif dan mendukung karena angkring literasi ini sangat membantu pada masyarakat.
Terutama informasi-informasi.
Melewat dunia bacaan. Jadi mereka beranggapan bahwa buku-buku ini sebagai jendela dunia bagi mereka.
Usaha Yuskon membangun budaya literasi di kota kelahirannya mendapat perhatian berbagai pihak.
Bagi Yuskon, deretan penghargaan ini bukan semata-mata pengakuan atas kerja kerasnya.
Tetapi pemacu semangatnya untuk menjadi
Lebih baik lagi.
Pada 2019, Yuskon menyabet gelar Aparatur Sipil Negara Inspiratif atas jasanya menjadi inovator pendidikan lewat sekolah Terminal Sakila Kerti.
Keberhasilannya merintis dan mengelola sekolah tentu tak lepas dari dukungan keluarga.
Yuskon merasa beruntung memiliki istri yang setia dan sejalan dengannya.
Kebetulan Sismiati sang istri juga berprofesi sebagai guru.
hingga lima tahun kemudian yuskon menemukan seorang anak yang berpengalaman
Tahun sejak Sakila Kerti berdiri.
Yuskon menggunakan tabungan pribadinya.
Sismiati bukan saja tidak protes.
Ia bahkan menawarkan perhiasan dan perabotan rumah tangganya untuk dijual sebagai tambahan biaya operasional Sakila Kerti.
Karena kan kami sama-sama guru, jadi kalau pagi itu berangkat ngajar.
Terus kalau sudah selesai mengajar sore ya, sore hari itu Bapak mesti ke terminal begitu.
Dan saya tidak merasa kurang waktu karena setelah itu kan ya di rumah gitu, sore gitu ya, pulang dari terminal masih bisa kami ada kualitas waktu untuk bertemu dan nggak merasa kurang begitu waktu pertemuan dengan keluarga itu.
Bagi kami keluarga, khususnya saya sebagai istri, sangat mendukung apa yang menjadi kiprah Bapak di dunia pendidikan.
Yaitu pendidikan masyarakat.
Yuskon juga tak melupakan kewajiban utamanya sebagai seorang pendidik.
Sebagai kepala perpustakaan di SMK Negeri 2 Kota Tegal, ia membentuk kelompok literasi di sekolah.
Saya jadi guru, istri saya guru, ibu saya guru, mertua saya guru. Jadi ini.
Bahasanya ya, kalau dalam saya keluarga, dalam keluarga nih, kalau di keluarga saya terus saya tidak melibatkan literasi, maka anak-anak saya tidak menjadi sesuatu perubahan yang bagus.
Itu di rumah saya, kalau saya besarkan jadi RT, lurah, kota, Indonesia, kalau gerakan itu berarti gerakan yang sangat mulia sebetulnya.
Mulia apa? Untuk mencerdaskan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Itu kan sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45 itu.
Jadi maka gerakan kita gerakan.
Saya datang di sini, saya sedihnya apa coba?
Karena banyak orang yang butuh aksara itu loh.
Kios itu yang SD berapa persen itu kayak gitu.
Duka cuka saya, loh kok di sini ya?
Kalau saya di sekolah kan kelihatannya orang hebat-hebat, ya begitu di sini loh kayak gini.
Itu makanya saya bertahan 9 tahun ini ya kayak gitu.
Dinas Pendidikan Kota Tegal 2018 menyebut jumlah penduduk buta huruf di Kota Tegal mencapai hampir 1.500 orang.
Yuskon sadar ia bukan satu-satunya yang berkontribusi bagi pemberantasan buta huruf di Kota Tegal.
Ia hanya menjalankan apa yang bisa ia lakukan untuk meningkatkan literasi.
Yang sangat sederhana, harapan saya itu bahasa saya itu sekolah tanpa sekat ya.
Apa yang dikatakan Gubernur Jateng juga memang dibahasakan itu.
Jadi siapa pun, manusia mana pun akan menjadi
Lebih berkualitas, akan lebih berdaya guna, akan lebih berkompetensi.
Itu memang harus berliterasi seperti dalam Al-Quran itu ayat yang pertama itu harus baca.
Itu menunjukkan seorang kitab intinya dari itu adalah membahas.
Insya Allah kalau dengan membaca, membaca, membaca dengan buku, membaca di hadapan kita, keliling, membaca situasi, membaca ke depan, membaca pikiran orang dan sebagainya, sebagainya.
Kita akan menjadi manusia yang sesuai dengan Pancasila, berkeadilan, berkemanusiaan, bertuhan, terus bermasyarakat.